Daftar sekarang juga.
Di alamatnya kan sesuai di sini.
Iya juga sih ya.
Gimana kita tanya orang di sini aja?
Bener juga ya.
Mohon waktunya sebentar.
Ini benar rumahnya Nirina?
Maksud teman saya.
Itu rumah almarhum Nirina yang udah meninggal 10 tahun yang lalu.
gue temen di dalam aja deh
jadi inget ya
aku mau ke rumah ya
aku mau ke rumah ya
Ya, kita ditawarin motor baru.
Berarti kita kelihatan punya uang.
Kamu gimana sih?
Aku udah godain kamu tapi kamunya cuek.
Gua gak mau jadi pacar lo.
Pergilah dari sini.
Gue gak mau jadi pacar lo.
Lepasin! Lepasin tangan gue!
lepas tangu gue
Astagfirullahaladzim. Suaranya Lepasin, lepasin tangan gue. Tolong!
Lepasin, lepasin. Mang Jaja, lihat ini. Mang Jaja.
Keluar, keluar, keluar, keluar. Keluar, kalau takut di sini keluar. Ayo.
Halo, assalamualaikum Tante.
Nanti pulang sekolah.
Terus apa yang dilakukan Andre, Tante?
Terus kayak ketakutan gitu.
mas bukain bicu jangan matau ngelih andre mas

Tante juga jadi bingung kenapa dia bisa seperti itu.
Bang Jaja sendiri aja udah coba untuk panggil orang pinter.
Takut. Gimana ya, Tante juga jadi bingung lihat dia yang.
Jadi gini, Tante.
Waktu itu Andre sempat buang air kecil sembarangan di bawah pohon tua.
Sebenarnya aku udah kasih tahu.
Kalau tempat itu tuh angker.
Karena aku lihat ada sesuatu di sana.
Tapi Andri gak pernah percaya sekalipun sama aku.
Semenjak hari itu, Andri mulai kelihatan aneh.
Mungkin penunggu pohon tua itu marah.
Karena Andri buang air kecil sembarangan di situ.
Dan akhirnya dia meneror Andri sampai sekarang, Tante.
Boleh kami menemui Andri, Tante?
Itu yang sebenarnya Tante harapin.
Mungkin dengan kamu bisa ketemu sama Andre, Andre masih lebih bisa bicara.
Insya Allah, Tante.
Pergi, pergilah, pergi dari sini.
Men, sorry banget ya. Sorry banget.
Gue udah cuekin lo kemarin. Harusnya gue dengerin omongan lo.
Ya gimana ya? Udah terjadi juga kan. Sekarang tinggal kita cari solusinya.
Gimana caranya lu bisa lepas dari penunggu pohon tua itu?
Muhun.
Hantu penunggu pohon tua yang sering gangguin gue.
Itu korban kecelakaan, men.
Jadi cewek ini yang sering gangguin lo?
Pokoknya kita harus nyari alamat rumahnya.
Iya, bener banget, Dre. Kita harus cari alamat rumahnya.
Kalau enggak, lu bakal digangguin terus.
Gak salah nih, Bre. Masa rumah almarhum Nirina kayak gini sih?
Tapi kalau di alamatnya kan sesuai di sini.
Iya juga sih ya.
Gimana kita tanya orang di sini aja?
Bener juga ya.
Mohon waktunya sebentar.
Mohon maaf, ini benar rumahnya Nirina?
Maksud teman saya itu rumah almarhum Nirina yang udah meninggal 10 tahun yang lalu.
Ini rumahnya, Bu.
Iya mas, ini rumahnya, tapi sudah lama dikosongkan.
Orang tua Neng Rina pindah ke kota lain semenjak putri satu-satunya itu meninggal.
Terus ibu tahu nggak di mana alamat orang tuanya sekarang?
Oh, saya kurang tahu, Mas.
Ya udah, makasih ya, Bu.
Permisi, Mas. Ya.
Sia-sia dong kita ke sini.
Gimana untuk minta maaf sama Nirina.
Kenapa lo gak datengin aja makamnya Nirina?
Gue yakin pasti makamnya ada di sekitaran sini.
ya gak sih
iya juga sih
Semata-mata gue pengen ngedoain lo.
Gue udah ngelakuin kesalahan.
Berhenti gangguin gue.
Gue akan selalu ngedoain lo.
Semoga lu diterima di sisi Allah.